Tentunya kita akan beralih ke berita selanjutnya di mana pemerintah Kota Solo, Jawa Tengah mendatangkan kereta api uap kuno dari Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta.
Dan kereta uap ini akan menjadi koleksi kedua sebagai ikon wisata di Kota Solo.
Lokomotif kereta uap kuno buatan Jerman tahun 1951 sampai 1955 ini tiba di Stasiun Solo Balapan pada Kamis dini hari setelah 5 hari perjalanan dari Jakarta.
Lokomotif berseri D52 dengan berat 052,6 ton ini diangkut dengan truk trailer.
Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo secara resmi membuka selubung terpal yang menyelimuti badan lokomotif yang sudah berkarat tersebut.
Selanjutnya, lokomotif akan diturunkan oleh sejumlah petugas dari logistik selama 2 hari ke depan.
Lokomotif kuno ini merupakan pesanan dari Joko Widodo saat masih menjadi wali kota Solo.
Kereta dengan bahan bakar batubara tersebut akan dioperasikan di Solo mendampingi kereta uap Jaladara sebagai kereta wisata.
Sebelumnya, pemerintah Kota Solo telah memiliki kereta uap yang dikenal dengan Sepur Kluthuk Jaladara.
Kereta kuno tersebut telah beroperasi sebagai kereta wisata sejak
2009. Ini sudah kita proses dan prosesnya sebelum saya selesai itu sudah selesai lah.
Tinggal pengirimannya baru.
Tahun ini bisa sampai di Solo.
Nah, ini sudah usianya sudah cukup lumayan tua, sudah ya sekitar 66 tahun.
Yang satunya lagi nanti mungkin tahun berapa itu, Pak?
1917. 1917. Nah, itu nanti kan lebih tua lagi.
Minggu depan akan datang lagi satu kereta uap koleksi Taman Mini yang lebih tua.
Kereta tersebut juga akan menjadi kereta wisata.
Kereta kuno akan berangkat dari Stasiun Purwosari melintas di tengah kota dan berhenti di stasiun kota.
Selama dalam perjalanan, kereta berhenti di pusat-pusat wisata dan batik kota Solo.